2 pekan sebelum Idul Fitri, toko-toko kue kering murah di berbagai pelosok ibu kota.
Mulai dibanjiri oleh pembeli.
Jika sedang ramai, seorang pramuniaga bisa melayani 30 pembeli dalam sehari.
Lebaran sebentar lagi.
Kue kering yang menjadi sajian khas hari raya pun mulai banyak dicari.
Beberapa toko kue sudah mulai memajang aneka kue kering di etalase.
Salah satunya di toko kue kering di Pasar Tebet, Jakarta Selatan.
Penjual kue kering di sini mengaku sudah menambah stok menjelang Lebaran.
Seperti nastar, kastengel, kue-kue coklat, banyak macamnya kalau di sini.
Kalau di sini biasanya per kilo, kalau untuk 1 kilonya 140.000 per kilo.
Rata-rata semuanya sama, nggak ada.
Pemandangan serupa juga terlihat di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur.
Di tempat ini, berbagai macam kue dapat dibeli per stoples atau per kilogram.
Selain kue kering, di sini juga tersedia makanan ringan beraneka permen.
Di sini lebih murah, terus variannya banyak.
Di sini lebih komplit, satu.
Kedua harganya juga lumayan lah.
Kadang suka bisa buat jual lagi.
Kue nastar berbagai varian masih menjadi primadona kue kering untuk sajian Idul.
Fitri.
Paling banyak yang dicari.
kedua harganya juga lumayan
Kacang tanah.
Kue-kue yang lebarannya ada putri salju, nastar, kastengel.
Banyak rupa deh pokoknya, variasinya banyak, harganya cuma dua.
Menurut Teguh, menjelang Idul Fitri perputaran uang di toko ini mencapai ratusan juta rupiah.
Dengan peningkatan keuntungan mencapai 30%.